Kabupaten kota di Jawa Timur masuk zona kuning COVID-19 dan 19 daerah lain masuk zona oranye.
Jawa Timur terbebas dari zona merah sejak sekitar 3 pekan lalu.
Untuk menentukannya, ada 15 indikator epidemiologi Satgas Penanganan COVID-19 Pusat.
Seperti kenaikan jumlah kasus, jumlah tes, tingkat kesembuhan, jumlah kasus kematian, dan kapasitas rumah sakit.
Hingga 21 Oktober, di Jawa Timur dilakukan lebih dari 1 juta rapid test dan lebih dari 440 ribu tes PCR.
Jika jumlah penduduk Jawa Timur sekitar 40 juta jiwa, dalam seminggu harus dilakukan 40 ribu tes PCR.
Satgas Percepatan Penanganan COVID-19 Jawa Timur pun mengatakan akan terus berupaya meningkatkan jumlah tes dan laboratorium PCR.
Serta pelatihan untuk tenaga kesehatan.
Jadi jumlah lab terus ditingkatkan.
Cuman memang kembali lagi kendalanya kan untuk adopsi PCR itu nggak semudah yang kita duga.
Artinya nggak cuma ngedrop mesin terus pasti PCR itu bisa jalan, enggak.
Karena problemnya sekarang ini adalah ketika sudah kita bagikan mesin-mesin PCR ke rumah sakit maupun ke lab,
Belum semuanya siap.
Siap dalam artian BSL 2-nya, siap dari segi SDM-nya.
Tapi tetap kita akan terus meningkatkan testing ini maupun tracing dan treatment.
Karena. Pengawasan penerapan protokol kesehatan pun telah dilakukan melalui operasi justisi.
Di lebih dari 200 ribu titik. Selama
14 September hingga 20 Oktober, berbagai sanksi diberikan kepada pelanggar.
Sementara itu, epidemiolog Universitas Airlangga Windu Purnomo menyatakan kondisi ini belum aman dan real.
Ada beberapa daerah yang baru berzona kuning dan belum stabil, serta jumlah testing dan tracing belum mencapai batas minimum WHO.
Angka kematian pun masih tinggi, sekitar 7,2% dibanding nasional sekitar 3,8% dari target 2%.
Sebelumnya, angka kematian di provinsi ini 10%.
90% lebih.
Mereka yang meninggal ini adalah yang dengan komorbid ya dan lansia.
Jadi artinya apa? Ini berarti persoalan di hulu.
Jadi di hulu itu masyarakat tidak melindungi mereka yang lansia dan punya komorbid.
Jadi mereka mengajak jalan-jalan orang tuanya atau saudaranya yang dia punya penyakit penyerta, sehingga apa, dia tertular di jalan ya atau di mana.
Dibawa jalan-jalan ke mall.
Dan itu peranan dari Satgas penting.
Bukan hanya pemerintah yang terus memaksimalkan testing, tracing, dan treatment, warga pun dianjurkan memakai masker, menjaga jarak, serta mencuci tangan.